Halo, Anda kembali bersama kami di Good Morning.
Imbas wabah corona, para pejabat negara dan daerah dipastikan.
Tidak akan mendapatkan THR atau tunjangan hari raya pada tahun ini.
Termasuk halnya presiden dan juga wakil presiden.
Wah, tapi sementara ASN eselon tingkat 3 dan 4 beserta staf masih akan mendapatkan THR ya.
Kita lihat informasinya seperti apa.
Hal ini diungkapkan oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Dalam keterangan melalui video conference pada Selasa siang.
Eselon tingkat 1, 2, dan pejabat negara seperti Presiden, Wakil Presiden, DPR, DPD, Menteri, dan DPRD.
Tidak mendapatkan THR untuk tahun ini.
Hal tersebut diakibatkan wabah corona yang telah membuat pendapatan negara tertekan.
Namun, pemerintah memastikan bahwa THR bagi abdi negara seperti halnya TNI dan Polri.
Tetap akan diberikan.
Untuk ASN, hanya ASN eselon 3 dan 4, serta staf yang akan mendapatkan THR.
Sedangkan pensiunan akan mendapatkan THR dengan nilai yang sama dengan tahun lalu.
Untuk ASN TNI Polri, Bapak Presiden sudah memutuskan THR akan dibayarkan.
Untuk seluruh ASN TNI Polri yang posisinya adalah.
Di bawah atau dalam hal ini sampai dengan eselon 3 ke bawah.
Jadi seluruh pelaksana dan eselon 3 ke bawah mendapatkan THR.
Gaji pokok dan tunjangan melekat.
Tidak dari tukinnya.
Pensiun juga tetap mendapatkan THR sesuai yang dilakukan pada tahun lalu.
Karena pensiun adalah kelompok yang mungkin rentan juga.
Jadi THR akan dilakukan sesuai dengan siklusnya.
Sekarang ini di dalam proses untuk melakukan revisi Perpres.
Sesuai dengan instruksi Bapak Presiden bahwa THR untuk seluruh pejabat negara.
Dan eselon 1 serta eselon 2 tidak dibayarkan.
Namun untuk seluruh ASN TNI Polri lainnya.
Untuk eselon ketiga ke bawah atau pejabat negara yang setara eselon 3 ke bawah.
Juga tetap dibayarkan.
Namun seperti Presiden, Wapres, para menteri, DPR, MPR, DPD.
Kepala daerah, pejabat negara tidak mendapatkan THR.